Ya, Ketua Tim Pemulihan Ekonomi sekaligus Menko Perekonomian Airlangga Hartarto mengumumkan pergantian juru bicara penanganan COVID-19 dalam konferensi pers Selasa 21 Juli 2020.
Jabatan ini resmi beralih kepada Wiku Adhisa Smito.
Jabatan ini sebelumnya diemban oleh Ahmad Yuryanto sejak 3 Maret 2020.
Sementara itu, Wiku Adisasmito yang juga pernah menjabat sebagai Ketua Tim Pakar Penanganan COVID-19 resmi melaksanakan tugasnya pada Selasa 21 Juli 2020.
Profesor Dr. Wiku Adhisa Smito dikenal sebagai guru besar yang mempunyai spesialisasi di bidang penanggulangan penyakit infeksi.
Ia mengajar di bidang administrasi dan kebijakan kesehatan, Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia.
Sebelumnya, gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 dibubarkan oleh atau diganti.
Beralih nama oleh Presiden Joko Widodo pada Senin malam.
Pelaksanaan tugas dan fungsi gugus tugas nasional maupun daerah akan dilakukan Komite Kebijakan dan atau Satuan Tugas Penanganan COVID-19 yang dipimpin oleh Menteri BUMN Erick Thohir.
Pembubaran ini sendiri tertuang dalam pasal 20 Perpres nomor 82 tahun 2020 tentang Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional.
Ada tambahan bahwa juru bicara pemerintah.
Di sini adalah ditunjuk Prof. Wiku dari BNPB dan Pak Budi Gunawan Sadikin. Budan, mohon maaf.
Budi Gunadi Sadikin.